Perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi suatu negara tentu berdampak pada peningkatan permohonan kekayaan intelektualnya.
Pentingnya kekayaan intelektual untuk negosiasi perjanjian perdagangan internasional ini membuat perlindungan hukum terhadap kekayaan intelektual juga menjadi muara untuk meningkatkan investasi suatu negara.
Lalu seperti apa upaya pemerintah Indonesia dalam mendorong investasi melalui perlindungan kekayaan intelektual?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Masa pandemi COVID-19 telah menekan ekonomi Indonesia hingga mengalami resesi.
Para pelaku usaha Indonesia mendapatkan pengalaman berharga sekaligus uji ketahanan.
Di tengah situasi ini, usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM terbukti mampu bertahan, bahkan menjadi akselerator perekonomian Indonesia.

Meski begitu, kesadaran pelaku UMKM untuk melindungi kekayaan intelektual masih rendah.
Tak sedikit pelaku UMKM yang kurang memperhatikan aspek legalitas maupun regulasi.
Padahal, untuk meningkatkan potensi ekonomi kreatif, ada banyak aspek yang perlu diperhatikan oleh pelaku UMKM.
Salah satu aspek penting yaitu memberi perlindungan kekayaan intelektual produk.
Baik itu merek, paten, hak cipta,
Maupun desain industri.
Oleh karena itu, masyarakat perlu mendapatkan sosialisasi dan pembekalan melalui peningkatan akses terhadap informasi dan pengetahuan.
Peningkatan keterampilan dan kompetensi juga dibutuhkan untuk menunjang proses inovasi.
Pemerintah pun terus berupaya mendorong para pelaku UMKM untuk meningkatkan pelindungan kekayaan intelektualnya.
Menuju Indonesia mandiri secara ekonomi.
Transformasi digital tentu saja memacu invensi yang berkaitan dengan metode bisnis.
Kemajuan riset dan teknologi menghasilkan inovasi inovasi yang kemudian juga menjadi aset dan bisa digunakan untuk kepentingan bisnis dan juga menciptakan penghasilan.
Nah, pemerintah Indonesia terus berupaya mendorong investasi melalui perlindungan kekayaan intelektual.
Salah satunya dengan merevisi Undang Undang Paten Nomor 13 Tahun 2000.
Yang kini masuk dalam Undang-Undang Cipta Kerja. Nah,
Untuk membahasnya lebih lanjut sudah hadir bersama saya di studio.
Direktur Paten DTLST dan Rahasia Dagang DJKI atau Direktur Jenderal Kekayaan Intelektual di Kemenkumham.
Ada Ibu Dede Mia Yusanti. Ibu Dede, apa kabar?
Sehat selalu.
Alhamdulillah sehat selalu.
Dan kita ini sudah di PCR ya, sudah divaksin tentu saja.
Tapi kita selalu menjaga protokol kesehatan karena pandemi COVID masih ada bersama kita.
Dan ini masih harus kita tegaskan terus menerus.
Jaga kesehatan, jaga jarak, jaga prokes.
Nah, Bu Dede, ini kita bicara mengenai intellectual property right atau yang kita sebut kekayaan intelektual.
Nah, sebenarnya di kita sendiri, di Indonesia sendiri kalau kita lihat ya.
Kesadaran ya terhadap kekayaan intelektual itu pertama masih lemah.
Ini jelas kita lihat.
Apalagi kalau dulu.
Nonton film biasanya beli yang dibajak ya, CD dan lain sebagainya.
Banyak sekali merek-merek juga yang meniru, mencontek, mengcopy merek-merek terkenal misalnya.
Kemudian ada barang-barang yang dimirip-miripin, jadi ditiru, mungkin palsu dan lain sebagainya.
Terus terang Indonesia memang cukup dikenal untuk hal hal seperti ini.
Nah, ini semuanya itu merupakan pelanggaran terhadap intellectual property right atau kekayaan intelektual.
Tapi sebenarnya ini kan kita juga proses edukasi ya.
Yang kita sebut ya, definisi dari kekayaan intelektual itu apa?
Karena kita sudah tahu kekayaan materi seperti apa, kekayaan alam gitu. Tapi kekayaan intelektual definisinya.
Jadi boleh saya sampaikan di sini Mbak Desi, kekayaan intelektual itu kita sebut merupakan kekayaan intangible ya.
Kalau yang tanah, gedung itu tangible kan. Tapi.
Dan bisa diukur, bisa dilihat, bisa dihitung.
Tapi dengan kekayaan intangible ini justru kekayaan intelektual merupakan aset suatu bisnis tertentu ya.
Yang justru semakin hari semakin mendominasi daripada aset tangible-nya.
Nah, kekayaan intelektual itu sendiri itu terbagi dalam beberapa rezim.
Jadi yang masing-masing punya kekhususan tersendiri, pelindungannya juga objek yang dilindungi berbeda.
Kemudian sifat perlindungannya juga berbeda.
Jadi di dalam kekayaan intelektual kita mengenal ada yang disebut dengan paten ya, yang hari ini kita akan diskusi lebih dalam.
Kemudian ada copyright, hak cipta, jadi untuk buku, penulis, betul sekali, film, lagu.
Nah, itu dilindungi melalui hak cipta.
Sementara ada juga pelindungan merek, trademark.
Nah, ini yang sering disalahgunakan.
Nah, trademark itu adalah suatu tanda pembeda.
Yang di dalam perdagangan.
Jadi orang kan akan memilih suatu atau membeli suatu barang, itu dia akan lihat mereknya.
Biasanya ada logonya seperti apa, warna.
Jadi Mbak Desi bisa bayangkan bagaimana suatu perusahaan itu membangun merek tuh biasanya sampai puluhan tahun untuk bisa masyarakat mengenal merek.
Jadi di situlah letak berharganya suatu perlindungan merek.
Kemudian ada yang disebut dengan desain industri.
Tadi Mbak Desi.
Sebutkan ada yang mirip-mirip gitu.
Itu pelindungannya ada di desain industri.
Kita juga punya pelindungan yang lain.
Kita sebut KW.
Nah, misalnya kalau KW kan bentuknya mungkin mirip, terus mereknya juga Mirip atau sama. Dimirip-miripin.
Bahkan sama, tapi palsu.
Yang jelas sangat sangat melanggar ya, karena harganya juga dimiring-miringkan.
Betul, malah sangat murah ya barangkali.
Nah, kemudian ada lagi yang namanya perlindungan varietas tanaman.
Jadi tanaman yang kemudian direkayasa ya dan dia dilindungi tetapi tidak diatur atau tidak dikelola oleh Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual.
Tapi dikelola oleh Kementerian Pertanian.
Tapi dia masuk ke dalam rezim kekayaan intelektual.
Kenapa? Contohnya seperti apa?
Misalnya ada
Ada padi contohnya bisa, apakah itu bisa?
Jadi kemudian diperbaiki, direkayasa, diubah, mungkin dikawin silangkan.
Menghasilkan varian baru itu menjadi pelindungan.
Jadi ada proses terhadap barang itu.
Yang secara alami itu yang bisa dipatenkan.
Prosesnya gitu.
Kemudian ada yang namanya rahasia dagang, trade secret.
Jadi rahasia resep-resep makanan biasanya bumbu-bumbu gitu itu masuk ke rahasia dagang atau trade secret.
Kemudian ada satu lagi desain tata letak sirkuit terpadu.
Desain tata letak sirkuit terpadu itu melindungi sirkuit elektronik yang ada di dalam alat-alat elektronik.
Oh, software berbeda ya.
Bukan, tapi desain daripada sirkuit di dalam alat elektronik itu bisa menentukan efisiensi suatu alat misalnya.
Penemuan tentu saja.
Ya, tentu perempuan ada lagi.
Tapi desain tata letak sirkuit terpadu itu jenis pelindungan KI yang berbeda juga. Iya.
Tapi kalau misalnya penemuan itu berdasarkan atau ide didapatkan dengan penemuan yang sudah existing, tapi agak diubah-ubah sedikit, itu bagaimana?
Possible sebetulnya.
Jadi kalau di paten kan dia melindungi satu penemuan.
Invensi kita sebut.
Nah, persyaratan daripada invensi itu bisa diberikan, itu yang pertama harus baru.
Baru dan yang kedua mengandung langkah inventif kita sebut.
Dan yang ketiga dapat diterapkan dalam industri.
Kalau kita sebut baru, ya dia harus berbeda dong dari yang sudah ada.
Misalnya dia memodifikasi boleh nggak? Boleh.
Tapi kemudian ada kriteria yang kedua, yaitu mengandung langkah inventif.
Nah, mengandung langkah inventif ini kita harus lihat apakah modifikasi atau perubahan tersebut memberikan nilai yang lebih baik daripada yang sudah ada sebelumnya. Nah,
Ini saya mau tanya karena.
Sekarang kan banyak penemuan ya, inovasi yang berbasis teknologi.
Dan semakin lama teknologi kan semakin mirip-mirip.
Kita mulai coba dengan Steve Jobs yang menemukan Apple dan dia mulai dengan iPad kalau kita ingat.
Dan semua bisa touch screen dan lain sebagainya.
Kemudian keluarlah merek merek lain, bentuk bentuk lain dan menggunakan prinsip inovasinya yang sama.
Nah, ini di mana kita menentukan sesuatu itu memang
Asli dan mana yang nanti perlu dipermasalahkan.
Ada pelanggaran dalam penggunaan penemuan.
Itu yang tadi saya sampaikan.
Tiga hal tadi yang utama.
Novel atau baru.
Kemudian yang kedua inventive step.
Inventive step ini yang perlu kita pahami.
Jadi kriteria inventive step itu bisa bermacam-macam.
Yang pertama bisa kriteria bahwa oh yang invensi sekarang ini lebih baik daripada yang sebelumnya.
Jadi dia memberikan solusi terhadap permasalahan yang ada di invensi sebelumnya.
Oke, jadi ada penambahan.
Misalnya ada penambahan, dimodifikasi, diganti mungkin komponennya, atau misalnya dalam proses temperaturnya diganti, misalnya itu juga termasuk.
Bisa, tetapi sepanjang dia memenuhi kriteria inventive step tadi.
Nah, kemudian penilaian inventive step selain dia harus lebih baik dari sebelumnya.
Yang kedua adalah sesuatu yang tidak terduga oleh orang yang ahli di bidangnya.
Nah, ini mungkin agak teknis banget ya Mbak Desi.
Tapi itu yang perlu dipahami.
Jadi misalnya dengan mengubah komponen A menjadi komponen B, ternyata kinerjanya menjadi lebih baik.
Dan itu bisa dipatenkan sebagai sesuatu yang baru.
Waktunya.
Ini sangat sangat menarik.
Karena mungkin kita sendiri tidak tahu, tapi kita punya feeling lah.
Biasanya kalau kita membeli barang atau.
Ingin memiliki sesuatu kan yang penting tahu mereknya seperti apa.
Ini tuh menjadi sesuatu yang penting dan harus kita proteksi dan tidak boleh dicuri lah istilahnya.
Karena di situ ada bagian bisnisnya juga yang penting.
Kita istirahat sebentar, Bu Dede.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas mengenai pentingnya ya intellectual property right atau kekayaan intelektual dan pengembangan paten.
Yang sekarang kita ingin untuk meningkatkan invensi dan sesuatu yang baru.
Karena ini merupakan kekayaan.
Bukan saja kekayaan intelektual, tapi nanti kekayaan terhadap pendapatan, kekayaan terhadap bisnis, inovasi, dan lain sebagainya.
Saya ditemani oleh Direktur Paten DTLST dan Rahasia Dagang dari Dirjen KI Kekayaan Intelektual Kemenhukam,
Tadi sudah kita sedikit belajar mengenai beda-bedanya apa yang diartikan oleh kekayaan intelektual.
Jadi ada proses inovasinya.
Jadi misalnya kalau.
Termasuk juga tadi.
Bahan bahan tanaman alami kan.
Contohnya misalnya sekarang yang sering itu adalah taruhlah kunyit misalnya.
Kunyit itu sendiri tidak bisa dipatenkan ya?
Tapi kalau kita olah menjadi obat atau menjadi sesuatu yang lain itu bisa.
Jadi Indonesia ini kan kaya akan pengetahuan tradisionalnya.
Jadi yang namanya jamu-jamuan gitu ya, obat-obat herbal itu banyak digunakan oleh masyarakat.

Itu sebetulnya salah satu potensi Indonesia.
Di mana obat-obat tradisional yang selama ini kita gunakan itu bisa dikembangkan lebih lanjut.
Menjadi satu produk yang mungkin lebih murni gitu.
Kemudian memenuhi persyaratan tadi patentabilitas yang saya sebutkan tadi.
Dan sekali lagi itu menjadi potensi.
Itu bisa menjadi potensi.
Dan termasuk juga yang kita sebut farmakologi itu kan.
Contohnya bukan saja.
Herbal atau tumbuh tumbuhan.
Tapi virus-virus dan bakteri juga ini.
Misalnya dari tanaman itu sendiri.
Banyak sebetulnya obat-obatan yang sekarang kita gunakan ya oleh masyarakat.
Itu sebetulnya berasal dari tanaman.
Tapi kemudian ahlinya bisa mengekstrasi molekul yang sebetulnya yang berkhasiat yang mana.
Nah, itulah yang banyak terjadi sekarang.
Mereka lebih senang.
Melakukan penelitian dari bahan alam.
Dimulai dari bahan alam karena memudahkan mereka.
Mereka mencari dari kunyit.
Itu kan sudah dipakai ratusan tahun bahkan.
Nah, mereka mencari apa sebetulnya senyawa aktifnya.
Nah, itu yang kemudian dikembangkan dan kemudian dipatenkan.
Kenapa saya bicara mengenai ini farmakologi ini?
Karena kalau kita lihat di Indonesia ini kan obat-obatan kita.
Nah, kebanyakan kan impor.
Nah, dan ternyata merek-merek paten ini kan jauh lebih mahal.
Dan lain sebagainya.
Jadi penting ini dalam kita mengembangkan paten itu sendiri.
Nah, di Indonesia ini.
Sejarah kita perkembangan ini apa yang sebenarnya menghambat?
Padahal kan kita memiliki barangnya.
Kita memiliki tumbuhannya, herbalnya.
Tapi akhirnya kita masih tergantung kepada produk produk paten yang kebanyakan hanya impor.
Karena orang lain yang seolah-olah menemukan.
Nah, itu, Mbak.
Melakukan proses inovasi?
Tentu untuk menghasilkan suatu produk yang kemudian bermanfaat.
Terus jelas efikasinya atau kemanjurannya jelas.
Kemudian dia bernilai paten.
Tentu perlu riset.
Nah, ini yang kelihatannya di Indonesia ini masih menjadi kendala.
Jadi pharmaceutical industries di Indonesia itu masih lebih senang mengimpor.
Kemudian memformulasikannya di Indonesia.
Karena kalau udah kita harus melakukan research and development, itu biayanya luar biasa.
Dan mungkin dari SDM-nya juga kurang.
Sebetulnya saya kira SDM enggak juga ya.
Tetapi ya itu.
Karena mungkin lebih senang mencari jalan pintas.
Jadi lebih gampang kita impor.
Akhirnya kita tertinggal jauh dari negara-negara lain.
Karena kalau kita lihat India, China.
Kita mungkin sebagian besar mengimpornya dari mereka.
Mereka sama-sama negara berkembang ya.
Pada awalnya kita sama-sama bergerak menjadi anggota WTO juga bersama-sama.
Tetapi kok mereka bisa lebih maju dari Indonesia.
Nah, itu yang tentunya perlu juga perhatian pemerintah terhadap industri farmasi ini untuk mengembangkan riset dan development.
Ini penting sekali.
Dan kalau kita bicara paten.
Ini kan biasanya, oh, ini paten.
Nah, ini kan berarti ada kriteria kriteria.
Apa yang membuat sesuatu itu lulus bisa.
Oh, ini obatnya paten, ini nggak jelas gitu.
Kalau kita lihat, Mbak Desi.
Permohonan paten yang ada di Indonesia.
Terkaitan dengan obat-obatan.
Justru yang banyak tuh dari India, gitu ya, Cina.
Dari Indonesia itu sedikit sedikit sekali.
Ini mereka supaya mereka bisa menjual produknya di Indonesia perlu ada paten dari Indonesia.
Dia akan dilindungi kalau dia didaftarkan.
Jadi kalau tidak didaftarkan di Indonesia nih, dia tidak di loading.
Makanya kalau kita beli obat kan ada semua daftar, ada nomornya dan lain sebagainya.
Kenapa di kita kurang?
Orang ya tadi kan selain.
Jadi pengembangan riset dan development ini harus menjadi salah satu prioritas pada saat ini sebetulnya.
Supaya kita tidak ketergantungan terus dari negara-negara lain.
Nah, India berhasil mengembangkan.
Bukan karena dianggap nggak penting atau susah atau berbelit-belit.
Kalau saya melihatnya itu mahal mungkin.
Biayanya itu cukup tinggi.
Berapa untuk mempatenkan?
Kalau patennya mungkin murah. Ya murah.
Tapi research and development-nya itu yang menjadi salah satu hambatan kenapa kita lebih banyak mengimpor obat-obatan.
Dan lebih banyak paten dari luar negeri yang berkaitan dengan obat-obatan.
Ini intinya seperti itu.
Obat paten karena sudah ada uji cobanya dengan risetnya.
Jadi betul-betul disebut paten.
Di kita justru yang banyak adalah obat-obatan palsu kan.
Nggak, maksudnya kan kita harus hati-hati kan.
Nah, ini supaya saya lihat kan pemerintah.
Kalau kita lihat dari negara yang maju, negara yang berhasil, yang brand brandnya atau mereknya dikejar dan dicari di seluruh dunia.
Itu adalah negara yang memiliki kekayaan intelektual yang

Ya, kita bukan saja tadi India, tapi sekarang Korea Selatan, China sekali lagi.
Wah, ini buatan Korea misalnya, atau ini buatan Jepang.
Karena mereka memiliki yang namanya trademark itu sendiri.
Bahkan kalau kita lihat sekarang, dulu mungkin kita nggak mau ya beli barang Cina.
Mereka kualitasnya juga nggak kalah dengan barang barang dari Jepang maupun Korea Selatan.

Dari Jerman.
Kemudian dari Jepang.
Atau mungkin kalau pakaian, sepatu, tas dan lain sebagainya dari Italia atau dari Perancis.
Nah, ini di Indonesia ini.
Ini kan semua kekayaan yang berkaitan dengan kemajuan sebuah negara di Indonesia ini.
Apalagi kita sekarang ingin menarik investasi, penanaman modal, inovasi.
Apa yang perlu kita lakukan?
Jadi pertama, faktanya negara-negara yang maju itu biasanya negara yang punya kemampuan teknologi.
Itu tidak bisa dihindarkan.
Ya, seperti itulah.
Makanya yang kita sebut, yang Mbak Desi sebut tadi, negara-negara yang Korea Selatan, Jerman, Jepang.
Atau kalau teknologi ini digital Amerika Serikat.
Dan kita bisa lihat juga dari jumlah permohonan patennya mereka.
Baik secara domestik ataupun secara internasional.
Berapa kira-kira kalau dibandingkan?
Nah, kalau kita lihat di China saja, itu jumlah permohonan patennya.
itu jumlah permohonan patentnya mereka

Di Indonesia sekitar 12.000 saja total.
Tapi katanya kalau dibandingkan beberapa tahun yang lalu justru lebih kurang.
Kalau kita lihat di ASEAN, Indonesia cukup tinggi.
Menempati urutan bersaing biasanya dengan Singapura.
Pertama atau kedua.
Dibandingkan negara ASEAN.
cuman masih indonesia ini permohonan patentnya lebih banyak memilih patent sederhana
jadi ada dua mbak
Indonesia ini permohonan patennya lebih banyak memilih paten sederhana. Jadi ada dua, Mbak. Paten itu ada paten sederhana dan paten. Kita
Kita break sebentar ya.
Ini perbedaannya dan juga, tapi proporsi yang dari 12.000 paten ini berapa persen yang dari domestik?
Ada kemajuan ya.
Bu Dede, kita istirahat sebentar, tapi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai kekayaan intelektual sebuah negara yang kaya.
Apalagi seperti Indonesia, kita kaya dengan semua yang ada kita miliki ya.
Kekayaan alam, kekayaan demografi, kekayaan kepintaran dan lain sebagainya.
Tapi kekayaan intelektual harus kita masih kembangkan.
Karena ini juga kuncinya membuat sebuah negara itu bisa maju, bisa berkembang, dan bisa menjadi negara yang inilah istilahnya tidak tergantung kepada produk-produk impor.
Ditemani oleh Direktur Paten DTLST dan Rahasia Dagang dari Dirjen Kekayaan Intelektual Kemenhukam.
Tadi ada sekitar

Tahun ini ya, tahun lalu ya?
Untuk permohonan sekitar sama ya.
Jadi sekitar 12.000 permohonan paten, 30%
Mungkin kita fokus ke situ dulu.
Dari mana mana saja dan profilnya seperti apa permohonan paten ini?
Jadi yang tadi saya sebutkan bahwa paten itu ada dua macam, paten biasa dan paten sederhana.

Jadi yang tentu kalau kita lihat, kita sebut paten sederhana, pasti objeknya pun yang dilindungi itu lebih sederhana.
Ya, misalnya gelas ini ya.
Misalnya kalau kita lihat gelas ini, kemudian misalnya ada penemuan ada satu kuping lagi.
Sehingga memudahkan untuk anak-anak minum, misalnya seperti itu.
Oh, itu bisa dipatenkan.
Kalau sepanjang memenuhi itu contoh barangnya saja.
Kalau yang normal seperti apa?
Itu semua teknologi pada prinsipnya semua teknologi itu dilindungi melalui paten normal bisa.
Selain dari yang sederhana-sederhana.
Sederhana itu juga sebetulnya bisa dilindungi melalui paten biasa, asal memenuhi kriteria tiga yang tadi saya sebutkan.
Jadi yang baru mengandung langkah inventif dan dapat diterapkan dalam industri.
Nah, yang terjadi di Indonesia memang sebagian besar permohonan paten yang masuk ke Indonesia dari dalam negeri domestik itu sebagian besar memang paten sederhana.
Berapa lama kalau ini?
Apa yang harus di.
Istilahnya adminnya harus dilakukan?
Jadi kalau misalnya berdasarkan Undang-Undang 13 2016, Undang-Undang Paten, itu jangka waktu pemeriksaannya sampai selesai.
Bulan. Tapi dengan undang-undang.
Dengan Undang-Undang Cipta Kerja itu sekarang turun menjadi 6 bulan.
Enam bulan.
Jadi tidak semua negara punya sistem simple patent ini.
Simple patent itu sebetulnya untuk mengakomodir inovasi-inovasi sederhana yang ada di masyarakat.
Nah, itu sebetulnya kebijakan atau policy daripada pemerintah kenapa kita punya simple patent. Nah,
Kalau normal berapa lama?
Nah, ini kalau normal ini standar internasional, Mbak Desi.
Jadi dalam waktu 2 tahun ya, itu seperti menunggu.
Jadi 18 bulan dulu sebetulnya itu proses administrasi.
Kemudian setelah 18 bulan, selama 6 bulan ada yang kita melakukan yang namanya publikasi atau pengumuman daripada paten itu sendiri.
Yang pertama adalah memberi kesempatan pada masyarakat, pada pihak ketiga, kalau mereka ingin memberikan tanggapan atau.
Oh, ini ternyata mencuri desain saya.
Jadi 18 bulan, 6 bulan.
Nah, itu selama itu diberi kesempatan pada masyarakat.
Cukup lama ya.
Enam belas bulan itu sendiri apa yang dilakukan? Apakah mengecek prosesnya?
Administrasi sampai selesai itu maksimum 6 bulan.
Karena misalnya kalau ada kekurangan, kita akan kirim surat mereka untuk memenuhi.
Dan ada jangka waktunya 3 bulan.
Contoh yang dianggap kekurangan, misalnya saya ingin mempatenkan atau aplikasi untuk sebuah penemuan.
Belum sampai ke situ.
Jadi masih proses administrasi.
Jadi misalnya gini.
Kalau seseorang bekerja di perusahaan gitu ya.
Kemudian dia menemukan sesuatu, kemudian mau dipatenkan.
Nah, pada situasi seperti itu, pemilik patennya, pemegang patennya itu harus perusahaan di mana tempat dia bekerja.
Nah, pada kondisi seperti itu maka si inventor ini yang menemukan, dia harus membuat surat pengalihan hak namanya.
Hak dia sebagai inventor diserahkan kepada pemegang paten.
Ini contohnya yang menemukan Pfizer itu kan.
Seorang suami istri dari Turki, tapi dia perusahaannya kan Pfizer gitu.
Nah, itu siapa yang memegang?
Adalah Pfizer gitu.
Jadi dia memberikan ya hak milik.
Nah, itu harus ada surat pengalihan hak.
Nah, itu contoh salah satu.
Oh, ini syarat persyaratan administrasi loh.
Inventor harus membuat itu dulu sebelum kemudian bisa dilanjutkan ke proses sebelumnya.
Dan kalau misalnya ternyata ada, oh itu bukan, itu milik saya.
Atau itu ide.
Asalnya dari saya dan ini bisa diperdebatkan gitu ya.
Ya, itu aturan di undang-undang.
Kalau kita bekerja di satu instansi, institusi, maka institusi yang tempat kita bekerja.
Jadi prosesnya kalau normal bisa 2 tahun.
Belum, itu masih baru proses publikasi. Nah,
Setelah publikasi kan tadi untuk memberikan kesempatan pada pihak ketiga kan untuk memberikan masukan, keberatan.
Nah, setelah itu barulah masuk yang namanya.
Nah, itu mulai, oh ini tidak baru.
Oh, ini tidak jelas invensinya seperti apa.
Atau tidak memiliki langkah inventif.
Itu ada di proses pemeriksaan substantif.
Dan jangka waktunya berdasarkan aturan itu maksimum 30 bulan.
Wah, tambah lagi.
Dari 2 tahun lagi itu.
Nah, inilah yang kemudian kita ingin.
Mencari terobosan di revisi undang-undang paten.
Jadi sekarang direvisi.
Direvisi, tapi ya ini masih dalam proses.
Yang salah satu tujuannya adalah bagaimana mempercepat nih proses.
Karena ini terlalu lama ya kedengarannya.
Tanpa melanggar ketentuan internasional.
Dan ini bisa dipercepat kira-kira.
Ya, jadi pakai strategi gitu.
Karena gini, kenapa itu kita membuatnya tidak boleh melanggar aturan internasional?
Masalahnya adalah kalau permohonan paten kita ini yang dipublikasi 6 bulan setelah 18 bulan.
Itu didaftarkan ke luar negeri.
Tidak mengikuti aturan standar internasional.
Bisa jadi invensi atau permohonan paten tersebut di luar negeri ditolak.
Tapi ini bisa dengan Undang Undang Cipta ini kan.
Ini kan sebenarnya kan.
Undang-undang kita.
Direvisi khususnya undang-undang paten ini.
Tujuannya supaya lebih banyak pendaftaran inovasi dan itu bisa.
betul mempercepat bagaimana ini mempercepat
Tapi tanpa mengurangi.
Iya, tanpa melanggar.
Melanggar ketentuan internasional.
Ini kapan akan diterapkan?
Ini masih dalam proses.
Kalau rencana kami, harapan kami sebetulnya ini bisa masuk ke dalam program legislasi nasional tahun 2022.
Proses internal diskusi sudah selesai.
Masukan dari pihak ketiga sudah juga kita bahas.
Jadi kita harapkan tentu ini bisa betul-betul dibahas di 2021.
Iya, karena ini ya tujuannya untuk meng-encourage atau yang mendorong inovator inovator domestik ya untuk.
Betul, selain itu tadi yang menyinggung apa yang tadi disampaikan Mbak Desi terkait dengan investasi.
Jadi memang kekayaan intelektual ini sekarang selalu ada di dalam perjanjian perdagangan internasional gitu.
Atau bilateral antara Indonesia dengan negara lain.
Karena mereka ingin memastikan bahwa investasi atau bisnis mereka di Indonesia terlindungi. Aman, Iya. Gitu.
Tidak ada nanti yang mengambil.
Saya ingat waktu itu tahun berapa ya, mungkin sudah lama, kasus ada merek atau brand yang sangat terkenal yang semua orang tahu di Paris, ternyata di Indonesia.
Ada yang memproduksi mirip-mirip dan bahkan sama ya namanya.
Dan diperbolehkan gitu karena undang-undang kita.
Ini kenapa ya bisa?
Sepengetahuan.
Apa yang harus?
Ini kan memang merek ya, Mbak Desi, yang berbeda dengan paten.
Tapi seingat saya waktu itu kejadiannya adalah memang aturan di Undang-Undang Paten kita menyebutkan sistem pendaftaran merek itu adalah first to file.
Siapa Jadi yang paling duluan.
Walaupun ada ketentuan merek terkenal.
Si pemilik merek terkenal juga harus memenuhi ketentuan itu.
Seperti misalnya harus terdaftar di beberapa negara gitu ya.
Dalam hal ini dia kecolongan.
Tapi kan itu di mata internasional kan kita kelihatannya kayak.
tadi ada pengadilan sebetulnya yang bisa menjadi salah satu
Misalnya ada satu merek yang orang memang beli karena merek itu, tiba-tiba ternyata merek lokal itu dianggap lebih paten daripada.
Lebih sah.
Karena dia mendaftar.
Tapi sekarang nggak bisa terjadi hal-hal seperti itu.
Harusnya tidak bisa, karena kita juga semakin lama semakin memperbaiki kan sistem kita.
Iya, baik Bu Dede, kita masih ada dua segmen lagi ya.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Direktur Paten DTLST dan Rahasia Dagang dari Dirjen Kekayaan Intelektual Kemenkumham, Bu Dede.
Bu Dede, ini sangat sangat menarik karena banyak dari kita kan tidak tahu.
Tapi sebenarnya seluruh kehidupan kita, lifestyle, apa yang kita beli, di mana kita makan, di mana kita belanja, itu yang namanya merek.
Brand. Kalau kita konsumsi obat, kita maunya yang obat yang paten.
Kalau membeli sesuatu udah paten.
Nah, ini kan paten ini ternyata luar biasa pentingnya dalam kehidupan kita sehari hari.
Dan ini perlu diproteksi karena ini berkaitannya dengan perdagangan, persaingan dagang, supaya orang tidak menjiplak, tidak membajak, tidak meniru.
Nah, Indonesia setahu saya kita sempat ini dalam priority watch list ya sebagai negara yang kurang menghormati ya terhadap kekayaan intelektual khususnya orang lain.
Nah, ini bagaimana dari tahun ke tahun, apakah kita lebih baik reputasinya, Bu Dede?
Karena semakin banyak penemuan, semakin banyak yang bisa ditiru sebenarnya.
Jadi kalau kita bicara priority watch list.
Persoalan pertama adalah mengenai bagaimana pelindungan kekayaan intelektual di Indonesia, termasuk bagaimana penegakan hukumnya.
Ya, paling penting ini penegakan hukumnya.
Walaupun ada hal lain di situ, termasuk di dalamnya adalah market access, kemudian trade barrier, itu juga termasuk pertimbangannya kenapa Indonesia masuk priority watchlist. Nah,
Jadi yang pertama penegakan hukum.
Indonesia itu sudah.
Dalam posisi priority watchlist ini sudah lama sekali.
Hanya sempat di tahun 2006 kita turun menjadi watchlist.
Jadi ada priority watchlist turun jadi watchlist.
Tapi hanya setahun balik lagi ke Royalty.
Ada berapa negara yang dianggap dalam priority watch list?
Ini negara-negara bandel yang suka fake ini ya, fake goods.
Tapi sih kita kalau lihat China itu termasuk yang priority watchlist.
Ya.
Tapi negara ASEAN kelihatannya tinggal Indonesia.
Malaysia, Thailand yang tadinya bersama-sama Indonesia di priority watchlist, mereka sudah terangkat menjadi watchlist paling tidak.
Walaupun belum lepas daripada status list ya.
Tetapi sudah tidak di priority.
Nah, Indonesia masih sampai saat ini masih di priority watch list.
Dan kita sebenarnya sudah melakukan upaya-upaya juga, Mbak Desi.
Tetapi selalu kan misalnya.
Aturan ini sudah kita perbaiki.
Tapi kemudian muncul lagi aturan lain yang kemudian dianggap bahwa itu merugikan mereka.
Bahwa itu menghalangi market akses mereka gitu ya.
Untuk masuk ke Indonesia berkaitan dengan kekayaan intelektual.
Nah, Indonesia sendiri sebenarnya sudah berupaya, Mbak.
Tapi dari segi penegakan hukum kita seperti apa?
Kita sudah sebetulnya sudah punya yang namanya dulu Timnas.
Pelanggaran penegakan kekayaan intelektual.
Nah, itu di tahun 2006 pada saat kita turun jadi watchlist gitu.
Tetapi ternyata timnas PPHKI ini tidak kelihatannya menurut Amerika nih.
Mereka melihat bahwa ini masih nggak efektif.
Sehingga turun lagi ke priority watchlist.
Sekarang kita masih ya di priority watch.
Uh,
Bahwa masalah priority watchlist ini memang bisa juga berdampak pada investasi tadi.
Orang tidak merasa.
Nah, kita sekarang membentuk kembali yang namanya Satgas PWL ya.
PWL Dirjen KI.
Jadi tujuannya adalah kita melakukan penegakan hukum yang jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Dengan bekerja sama dengan instansi terkait.
Nah, sudah tahun-tahun terakhir ini sudah berapa orang yang mungkin kena
Dan sanksinya apa?
Kalau kita melanggar hak intelektual.
Itu semua ada di undang-undang masing-masing.
Jadi di paten, hak cipta denda dan biasanya kan.
Biasanya denda dan kita punya dua jalur sih.
Ada kriminal ya, artinya ada sanksi pidananya.
Juga ada perdata.
Tapi berapa orang yang memang sudah dikenakan sanksi?
Saya ingat misalnya kalau di Indonesia kan film ya.
Terus dilarang, ini ada hak cipta.
Dan lain sebagainya.
Tapi kan buktinya.
Yang di CD atau yang bajakan.
Atau ada orang yang mengambil.
Nah, ini persisnya pernah disangsi nggak?
Jadi Mbak Desi, dapatkan sanksi orang-orang ini? Sistem hukum di Indonesia ini mungkin beda ya dengan Amerika misalnya.
Di mana apabila terjadi pelanggaran.
Untuk bisa polisi melakukan tindakan.
Atau PPNS melakukan tindakan.
Itu harus ada laporan.
Delik aduan namanya.
Jadi kalau tidak ada aduan.
Tidak ada laporan.
Dari yang pemilik hak ciptanya.
Kita nggak bisa bertindak, Mbak.
Tidak bisa dengan buktinya bahwa ini buktinya sudah cukup.
Bahwa ini adalah barang tiruan.
Atau barang bajakan. Kenapa?
Tidak bisa dijadikan bukti.
Jadi harus ada pengaduan dari pemilik paten.
Atau pemilik hak HI-nya.
Bahwa ini.
Barang ini merupakan barang pelanggaran kekayaan intelektual.
Itu yang menjadi dasar.
Daripada polisi ataupun PPNS mengambil tindakan.
Dan kenapa selama ini orang kurang melaporkan?
Iya, nah makanya begitu kita bertemu dengan USTR.
Yang menangani masalah PWL ini.
Mereka sampaikan juga tuh.
Ada camcording di bioskop.
Tapi kok katanya kenapa nggak pernah ada yang kemudian dihukum?
Buktinya sudah ada. Gitu. Nah, terus ya.
Kita sampaikan bahwa sebaiknya si pemilik.
Jangan lapor ke USTR aja.
Gitu, karena kita punya direktorat penyidikan.
Yang menangani pelaporan-pelaporan seperti ini.
Tapi kalau nggak dilaporkan.
Mbak Desi, Mbak.
Itu nggak bisa ya?
Diganti ya undang-undangnya.
Supaya berdasarkan bukti.
Istilahnya kan barang curiannya sudah di situ.
Pasti ada yang mencuri kan.
Kalau misalnya itu diganti.
Dan diperbaiki menjadi delik biasa.
Itu otomatis polisi tanpa harus ada laporan.
Itu bisa mengambil.
Justru polisinya yang mengusut ini.
Siapa yang melakukan.
Walaupun kami di Direktorat Jenderal KI.
Juga lebih proaktif.
Mbak Desi, kita tahu bahwa.
Kalau kita diam saja.
Juga ya akan seperti itu terus.
Gitu. Jadi jangan sampai kita di priority watch list ini.
Kita harus proaktif.
Kita harus.
Bekerja sama dengan pemilik hak.
Gitu. Misalnya ada merek permainan anak-anak Lego itu ya.
Dari kita kerjasama dengan mereka.
Supaya mereka juga melaporkan.
kalau ada pelanggaran di lapangan
Lapangan. Gitu. Jadi kita tidak menyalahi undang-undang.
Dan tetap bisa menegakkan hukum KI gitu kan.
Karena kalau kita langsung saja.
Tanpa ada laporan.
Nah, inilah salah satu masalahnya di Indonesia.
Karena mungkin punishmentnya atau hukumannya.
Tidak terlalu berat.
Atau dianggap enteng.
Atau tidak dianggap penting.
Contohnya tadi misalnya Lego itu kan.
Sebuah brand yang sudah dibangun berpuluh-puluh tahun.
Taruhlah tiba-tiba ada yang lokal.
Terus yang sebutnya legi gitu.
Dan ini kan harus didaftarkan juga kan.
Dan sebenarnya kan.
Palsu ya.
Ya, bisa jadi palsu ya.
Kalau misalnya si pemilik haknya itu melaporkan.
Pasti kita akan melakukan tindakan.
Dan ada satu
Pemiliknya ada di luar negeri.
Representatif dia bisa.
Ada lagi satu lagi ketentuan di dalam Undang-Undang KE.
Bahwa dalam hal seperti ini.
Maka mereka wajib dilakukan mediasi dulu.
Jadi tidak langsung ke pengadilan.
Dan itu ternyata banyak juga kasus-kasus yang akhirnya damai sebelum masuk ke pengadilan.
Tapi pada intinya kita masih negara yang perlu diperhatikan.
Dalam menghormati kekayaan intelektualnya.
Makanya kita dalam priority watch list.
Ini bukan daftar di mana kita bangga berada.
Kita harus bekerja keras untuk keluar dari itu.
Ini effort yang pemerintah jadi PR ya.
Kita masih ada satu segmen lagi.
Bu Dede tetaplah bersama kami ya.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Direktur Paten DTLST dan Rahasia Dagang, Bu.
Atau kolaborasi antara negara negara lain.
Orang tidak mau mereka melakukan bisnis di Indonesia, berinvestasi.
Tapi ternyata tidak dilindungi hak haknya.
Dan ya memang sering bandel sih. Ini salah satu juga karena konsumen kita juga mencari yang nggak apa-apa mirip.
Yang penting mirip-mirip, yang penting murah.
Nah, ini berarti kan harus ada edukasi.
Ya Bu Dede, pertama edukasi kenapa penting?
Ya, kalau kita memiliki penemuan atau kita memiliki trade secret.
Atau trademark, brand, logo dan lain sebagainya itu semua harus didaftarkan, dipatenkan.
Kenapa? Apa benefitnya dan kenapa ini harusnya menjadi sesuatu yang normal lah bagi pebisnis?
Tentunya Mbak, mereka yang didorong untuk mendaftarkan.
Mereknya misalnya, atau patennya, ataupun desain industri atau hak cipta di Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual.
Tujuannya tentu yang pertama melindungi.
Yang kedua, memastikan bahwa memang tidak terjadi pelanggaran.
Karena kalau dia meniru merek orang lain pasti ditolak. Gitu.
Jadi harus didaftarkan, tujuannya melindungi. Gitu.
Dan mau tidak mau, yang namanya kekayaan intelektual.
Itu menjadi hal yang penting dalam bisnis tadi.
Kalau misalnya dia tidak didaftarkan, orang lain bisa meniru.
Kita jangan sampai usaha yang kita telah lakukan mungkin bertahun-tahun, bahkan puluhan tahun.
Ternyata kemudian harus dihilangkan atau dihapuskan.
Atau bahkan orang lain kemudian meniru merek kita.
Dan kita kehilangan potensi keuntungan tentunya dengan adanya pendaftaran atau pelindungan merek.
Oleh orang lain.
Padahal itu sebetulnya awalnya punya kita.
Mereka yang mendaftar pertama dialah yang akan mendapatkan pelindungan.
Sama untuk paten juga seperti itu, untuk desain industri juga seperti itu.
Tapi kalau first to file itu juga ada investigasi nggak?
Apakah memang dia first to file atau jangan-jangan dia first mencuri punya orang lain.
Baru dia file seperti yang tadi kita sebutkan.
Jadi misalnya kalau di paten, dia daftar paten, kita harus cek.
Dengan melakukan yang namanya penelusuran, searching.
Apakah ini benar-benar baru atau tidak.
Dan searching itu kita lakukan tidak hanya untuk paten-paten yang di Indonesia.
Tapi yang pertama adalah paten yang ada di seluruh dunia yang mungkin kita akses.
Tentu kalau ada negara yang punya sistem paten tapi mereka tidak publikasikan, kita nggak bisa akses.
Selain itu, bukan hanya publikasi ilmiah atau bukan hanya paten saja.
Tetapi misalnya kalau paten itu kita lihat juga di jurnal-jurnal ilmiah.
Atau bahkan.
Sekarang bisa saja orang mendapat doktoral karena dia copy paste dari jurnal ilmiah orang lain gitu.
Nah, kemudian juga dari informasi apa pun yang bisa diakses.
Via internet misalnya, ternyata oh barang ini udah ada kok gitu.
Dan gampang sekali ya sekarang untuk menelusuri.
Memang sering kali ada banyak pertanyaan seperti ini.
Barang itu adanya di Amerika, tapi di Indonesia nggak ada.
Tetap nggak bisa karena pasti pemeriksa pasti bisa ya, apalagi. Bisa
Jadi jangan coba-coba.
Walaupun ini banyak yang suka coba-coba dan kita
Iya, banyak banyak yang
Coffee shop yang ini, wah kok mirip-mirip.
Logonya kok mirip-mirip yang mana gitu.
Atau seperti alas kaki atau pakaian ini kan.
Itu semua sebenarnya kan melanggar ya.
Seberapa sulit tadi kan sudah cukup memakan waktu ya.
Tapi dari segi biaya dan prosedurnya, apakah bisa, ini kan sekarang dengan revisi itu dicoba untuk dipermudah.
Dan kalau kita memiliki hak ini, berapa lama kita bisa memilikinya?
Kalau untuk paten, ya, pertama untuk paten dulu, pelindungannya kalau paten sederhana itu 10 tahun.
Sementara kalau paten biasa itu 20 tahun.
Dihitung sejak tanggal penerimaan.
Jadi bukan dihitung sejak tanggal diberikan, tapi sejak dia masuk ke dan terpenuhinya persyaratan administrasi.
Nah, setelah 20 tahun apa yang terjadi, bisa di renew atau apakah ini milik publik?
Jadi masyarakat bisa menggunakan secara bebas tanpa ini.
Tapi kalau logo trademark?
kalau trademark itu pelindungannya bisa
Trademark itu pelindungannya bisa terus diperpanjang.
Jadi boleh dibilang trademark itu never ending ya.
Karena 10 tahun, setiap 10 tahun dia bisa diperpanjang.
Kalau copyright seperti ya itu film atau.
Itu ketentuannya sesuai dengan undang-undang adalah 70 tahun sejak si penciptanya meninggal dunia.
Jadi dia punya waktu, artinya keluarganya, anak cucunya itu tetap bisa memperoleh hak.
Sampai 70 tahun.
Makanya ini harus hati-hati menggunakan misalnya, oh sudah mendiang, sudah meninggal, kita ambil, tapi ternyata hak ciptanya itu bisa sampai 50. Ini.
Harus hal-hal seperti ini harus diajarkan.
Karena masyarakat kan suka ambil ide, ambil ini.
Bagaimana sekarang mengedukasi para konsumen ini?
Apalagi sekarang banyak sekali kita shopping online, belum kita nggak tahu ya barang barangnya itu asli atau tidak.
Nah, ini kan harus ada pengawasan dan juga regulasi.
Jadi Satgas Operasional PWL ini yang tadi sudah saya jelaskan sudah dibentuk.
Ini juga kita mengadakan atau melakukan perjanjian.
Pertama dengan Kemenkominfo, kemudian Badan POM, dan Bareskrim Polri.
Tentu untuk penindakan, misalnya kalau Badan POM itu untuk obat-obatan palsu misalnya.
Kalau Kemenkominfo itu untuk penutupan situs-situs yang melanggar KI.
Nah, kita juga melakukan kerjasama dengan platform e-commerce.
Salah satunya itu ada Tokopedia, kemudian ada juga Bukalapak.
Jadi mereka membantu kami di Direktorat Jenderal KI untuk tidak menjual barang-barang palsu yang diduga melanggar kekayaan intelektual.
Jadi ada sistem di Tokopedia maupun di Bukalapak untuk mencegah hal itu terjadi.
Dan kita juga harus hati-hati ya.
Tapi kalau konsumen boleh melaporkan juga misalnya?
Seingat saya di Bukalapak itu mereka membuka satu fitur khusus gitu untuk melaporkan apabila ada barang-barang palsu yang melanggar kekayaan intelektual yang dijual di Bukalapak.
Tapi Bu Dede, ini kan kita di Indonesia ini ya masalah.
masalah intellectual property
Mungkin sesuatu yang sampai sekarang masih agak baru, nggak ngerti, nggak paham, dan mungkin juga nggak peduli ya.
Semua bisa ijazah saja bisa dipakai.
Itu ada ininya, hak paten supaya ijazahnya asli.
Tapi kesadaran ini kira kira semakin baik, semakin meningkat, dan apakah tadi dari pemerintah sendiri?
Karena ini kan akan supaya mendorong investasi, meningkatkan kepercayaan masyarakat.
Atau bisnis internasional terhadap Indonesia.
Jadi kalau kita lihat statistik perkembangan permohonan kekayaan intelektual, itu semakin hari kita bisa lihat peningkatannya sangat signifikan.
Dan itu tidak terjadi di Indonesia saja.
Secara internasional juga seperti itu.
Jadi artinya masyarakat dunia ini sudah semakin menyadari dan memahami bahwa pelindungan kekayaan intelektual ini penting.
Termasuk di Indonesia.
Jadi pada saat masa pandemi itu justru permohonan KI kita meningkat.
Walaupun paten mungkin flat ya, tapi kalau untuk merek, hak cipta, itu justru terjadi peningkatan.
Itu artinya mungkin walaupun masa pandemi, tapi bisnis mereka tetap jalan.
Dan mereka sudah sadar bahwa ini sesuatu yang justru memproteksi mereka.
Dengan kalau kita menjual barang yang asli.
Harganya kan juga ada alasan lebih tinggi.
Itu kalau kita punya kekayaan intelektual, Mbak, itu adalah salah satu modal kita dalam melakukan perdagangan.
Melakukan tawar menawar misalnya.
Kalau kita punya produk yang orang lain nggak bisa tiru, tentu harganya jauh lebih mahal dong.
Baik, kapan kira-kira kita semua akan mengimplementasi revisi ini untuk mempercepat?
Itu tadi yang kita harapkan.
Kalau untuk paten diharapkan di tahun 2022 itu sudah masuk pembahasan di DPR. Itu yang kita harapkan, Mbak.
Nah, sementara untuk yang merek itu masih belum dalam proses amandemen.
Tetapi kita sedang mengidentifikasi mana-mana saja yang harus diperbaiki.
Tentunya tujuannya adalah untuk meningkatkan pelayanan pada masyarakat dan kekayaan intelektual dari masyarakat bisa terlindungi dengan baik.
Dan upaya kita supaya keluar dari list priority watch list supaya kita tidak dianggap negara yang.
Selain meningkatkan kinerja kita dalam penegakan hukum, kita juga memperbanyak diskusi dan dialog tentunya dengan pihak-pihak terkait.
Misalnya kalau itu berkaitan dengan obat-obatan, tentu kita bicara dengan Kementerian Kesehatan, dengan Badan POM.
Kemudian kalau itu masalah pencegahan barang palsu di perbatasan, kita bekerjasama dengan.
Cukai, iya.
Dan juga sekarang dengan adanya simple patent ini kan bisa UMKM harusnya lebih giat lagi untuk 6 bulan.
Laporkan.
Bulan bisa selesai dan bisa bangga memiliki merek sendiri yang tidak, mudah-mudahan tidak bisa ditiru atau dicuri. Kalau merek malah
Tiga bulan. 3 bulan.
Makan ya.
Barang 6 bulan.
Dengan syarat tertentu bisa.
Ini bisa dipatenkan kah ini?
Jadi kalau paten itu kan teknologi.
Barang bahan yang untuk membuat gelas ini.
Bahannya nah, sepanjang tiga kriteria tadi. Ada
Tapi kalau misalnya logo Insight with Desi Anwar.
Silahkan daftar merek.
Pasti udah daftar nih.
Bu Dede, sekali lagi terima kasih.
Sangat menarik ya, sangat mendidik dan mencerahkan.
Sesuatu yang selama ini mungkin kita anggap kita tahu, tapi sebenarnya kita tidak paham.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan.
Tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa kita masih situasi COVID.
Rajin cuci tangan.
Pakai masker dan tentu saja hindari kerumunan.